Pandemi COVID-19 telah memacu transformasi bisnis online makanan.
Kondisi ini membuat pedagang ditantang lebih kreatif untuk memamerkan produk mereka di platform daring.
Tanpa keterampilan dan peralatan fotografi profesional,
Kebanyakan pedagang daring mengandalkan kamera ponsel untuk melakukan pemasaran produk di platform online.
Cara tersebut juga dilakukan Leni.
Salah satu pedagang makanan daring.
Leni mengandalkan kamera ponsel untuk mengambil foto-foto donat.
Yang kemudian diunggah ke Instagram atau dikirim ke klien.
Agar foto produk lebih menarik, Leni membuat studio kecil di rumahnya.
Saya pakai menggunakan lampu, tambahan lampu.
Backgroundnya saya pakai backdrop warna putih dan tambahan meja, itu saja sih Mbak.
Saya sih nggak pakai filter.
Tapi saya berusaha mencoba main di lampu saja sih, Mbak.
Karena dari lampu hasilnya kan akan berbeda tuh.
Menurut fotografer makanan Albert Kurniawan,
Dibutuhkan kreativitas agar makanan dapat terlihat seperti objek seni menarik.
Maka itu, ada beberapa hal yang harus diingat saat memotret makanan menggunakan ponsel.
Pertama adalah lighting atau pencahayaan.
Albert menyatakan harus ada satu sumber pencahayaan yang dominan.
Agar objek lebih terlihat dimensinya.
Saya sih recommended kita beli sedikit lampu, seperti lampu-lampu yang di toko-toko lah itu ya.
Tapi kalau bisa yang LED.
Jadi kalau LED itu lebih stabil, lebih aman, dan juga nggak ada flicker.
Kalau buat foto makanan ini bagus, cahaya yang lebih terangnya di belakang.
Belakang produknya.
Jangan di depannya.
Jika mengandalkan cahaya alami, pilihlah waktu di mana cahaya matahari ada di posisi yang optimal.
Kalau mau pagi-pagi bagus itu sekitar jam.
10. Nah, kalau sore-sore lebih warm, lebih sunset feel, itu jam 3.
Hal kedua yang harus diingat adalah penggunaan properti atau dekorasi.
Seperti bentuk penyajian makanan serta hiasan yang ditampilkan di latar belakang.
Ketiga, jika detail foto makanan terlihat kurang jelas.
Maka bisa memainkan saturasi dan kontras pada aplikasi edit foto.
Menurut Albert, memotret makanan tidak harus menggunakan ponsel yang canggih dengan fitur kamera bagus.
Namun, ponsel dengan kamera bagus, proses pengerjaannya lebih singkat.
Sedangkan ponsel dengan kamera kurang bagus, hasilnya masih perlu diolah di aplikasi editing.
Jadi kalau HP-HP yang memang udah kameranya bagus, itu kualitasnya lebih sharpnya lebih baik, kontrasnya lebih baik.
Nah, jadi itu udah sangat beda ya. Jadi kita udah foto aja udah langsung bagus gitu ya.
Mengunggah foto makanan ke media sosial juga menjadi salah satu kebiasaan di era digital.
Tips memperhatikan cahaya, dekorasi, dan detail foto tersebut dapat diterapkan untuk mendapatkan potret makanan yang menggiurkan.
Karmel Mursalim, Arief Tidiawan, Jakarta.